Setidaknya ada 6 tuntutan buruh dalam aksi unjuk rasa yang digelar pada Hari Buruh Internasional 1 Mei 2023 di Jakarta.
Di antaranya adalah mencabut Undang-Undang Ciptaker Omnibus Law.
Pengesahan rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Hingga adanya upah dan jam kerja yang layak bagi buruh.
Lalu apa sebenarnya masalah besar yang dihadapi buruh saat ini dan apa hal mendesak?
Yang harus dilakukan demi meningkatkan kesejahteraan buruh di Indonesia?
Kita akan langsung bahas dengan dosen hukum ketenagakerjaan Universitas Gadjah Mada, Nabila Rizfa Izzati.
Selamat malam, Nabila.
Nabila, setidaknya ada 6 tuntutan ya yang disampaikan oleh buruh hari ini ya.
Kalau di Jakarta melalui aksinya.
Bagaimana Anda memandang tuntutan yang disampaikan oleh buruh ini?
Seberapa mendesak kemudian kalau kita kaitkan dengan tiga regulasi utama yang dibahas dalam tuntutan?
Ini? Terima kasih banyak kesempatannya.
Kalau misalnya kita lihat dari tuntutan buruh yang ada,
Memang tuntutan ini sebenarnya sangat terkait dengan, terutama dengan Undang-Undang Cipta Kerja ya.
Karena Undang-Undang Cipta Kerja kan saat ini adalah regulasi baru terkait dengan Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Terkait dengan aturan ketenagakerjaan yang cukup banyak dikritik dari sejak awal kemunculannya di 2020.
Sampai kemudian dia berubah menjadi Perpu, kemudian sekarang berubah lagi menjadi undang-undang.
Sebenarnya sudah cukup sering dikritik terkait pengurangan perlindungan dari pekerja.
Dan kemudian justru berkurangnya kekhawatiran berkurangnya kesejahteraan pekerja akibat berlakunya Undang-Undang Cipta Kerja.
Jadi sebenarnya kalau kita melihat dari 6 tuntutan buruh dalam Hari Buruh hari ini,
Itu terlihat bahwa keenam tuntutan tersebut sebenarnya sangat terkait dengan pemberlakuan Undang-Undang Cipta Kerja.
Oke, kalau kita bedah satu-satu lagi ya terkait dengan kesejahteraan.
Yang juga disuarakan oleh para

Dikaitkan dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Kalau kita membahas tantangan tersendiri di era seperti ini.
Apa saja sih sebenarnya masalah-masalah besar yang dihadapi para buruh di Indonesia?
Kalau kita bicara masalah besar para buruh di Indonesia.
Tentu saja yang pertama sebenarnya kaitannya dengan pekerjaan yang layak ya.
Karena ketika orang bekerja, tentu saja yang diinginkan bukan hanya mendapatkan pekerjaan,
Tapi pekerjaan yang layak.
Pekerjaan yang layak tuh pekerjaan yang seperti apa sih?
Kalau misalnya kita lihat dari komponen decent work ILO,
Pekerjaan yang layak adalah pekerjaan yang punya keamanan kerja.
Kemudian dia bisa memberikan mencukupi kesejahteraan.
Artinya kemudian ada upah yang layak, ada waktu kerja yang layak.
Nah, permasalahannya di lapangan kita melihat bahwa ada kecenderungan pekerjaan-pekerjaan.
Yang sekarang banyak dimiliki oleh pekerja itu terutama pekerja-pekerja awalan gitu ya.
Jadi pekerja-pekerja menengah ke bawah.
Itu memang cenderung tidak memberikan pekerjaan yang layak ini tadi.
Pekerjaan yang layak ini sulit sekali untuk didapatkan.
Terutama ketika pasca berlakunya Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang membuat orang menjadi semakin mudah dipekerjakan sebagai pekerja kontrak.
Misalnya orang jadi nggak punya job security ketika dia mempunyai pekerjaan.
Dan hal-hal ini kemudian menyebabkan semakin sulit bagi pekerja untuk mendapatkan hak-hak.
Bahkan hak-hak bare minimum, hak normatifnya pun juga menjadi semakin sulit untuk didapatkan.
Jadi pekerjaan yang layak sih sebenarnya yang menurut saya menjadi isu paling krusial.
Untuk yang seharusnya memang akan selalu diperjuangkan bersama oleh teman-teman kelas pekerja.
Iya, dan hal ini juga bisa dikatakan kontradiktif dengan apa harapan yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Yang mengajak semua pemangku kepentingan bisa memanfaatkan momentum Hari Buruh nih.
Awalnya ya dikatakan bisa melindungi hak hak buruh.
Tapi dengan adanya Undang-Undang Ciptaker yang memang sudah disahkan ini justru bertolak belakang ya.
Dengan adanya kondisi seperti saat ini, apa kemudian hal hal yang bisa diupayakan?
Baik itu bagi para pekerja maupun dari para pembuat kebijakan.
Untuk bisa kemudian meningkatkan kesejahteraan buruh atau pekerja.
Kalau dari pekerja sendiri sebenarnya memang salah satu hal krusial pasca berlakunya Undang-Undang Cipta Kerja adalah
Undang-Undang Cipta Kerja itu kan dalam konteks ketenagakerjaan sering dikatakan sebagai undang-undang yang melakukan deregulasi.
Dari aturan ketenagakerjaan.
Artinya deregulasi adalah hal-hal yang tadinya diatur secara restriktif dalam undang-undang.
Kemudian diatur oleh hukum, dilindungi oleh hukum, itu sekarang banyak yang dikembalikan pada kesepakatan para pihak.
Kalau kita lihat dari kacamata ketenagakerjaan, kesepakatan para pihak ini tentu saja punya kecenderungan untuk merugikan bagi pekerja gitu.
Terutama ketika pekerja itu sendirian.
Kalau misalnya kita lihat perjanjian kerja misalnya, tentu saja perjanjian kerja itu punya kecenderungan tidak terlalu menguntungkan bagi pekerja.
Karena dia punya bargaining position yang lemah.
Sehingga salah satu hal yang memang sering untuk disuarakan pasca berlakunya Undang-Undang Cipta Kerja adalah kebutuhan pekerja untuk menjadi semakin kolektif gitu.
Jadi ada upaya-upaya kolektif yang perlu dilakukan oleh pekerja bersama-sama.
Sehingga relevansi serikat buruh dan serikat pekerja misalnya menjadi sangat relevan, menjadi makin relevan sebenarnya pasca Undang-Undang Cipta Kerja.
Karena serikat pekerja, serikat buruh itu adalah tempat di mana buruh dan pekerja.
Semua buruh dan pekerja itu bisa memperjuangkan haknya secara bersama-sama gitu, secara kolektif.
Karena ketika mereka sendirian akan sulit sekali bagi kita untuk bisa memperjuangkan hak kita.
Tapi ketika kita bersama-sama sehingga setidaknya ada bargaining position yang naik dari pekerja itu sendiri.
Itu dari sisi pekerja.
Itu dari sisi pekerja.
Kalau kita bicara soal serikat tadi ya, serikat buruh, serikat pekerja, sesuai dengan headline kita nih ya.
Asa dan realita kesejahteraan pekerja.
Faktanya di lapangan seperti apa sih, Nabila?
Seberapa kemudian signifikan peran besar dari serikat pekerja dan buruh ini ketika akan memperjuangkan kesejahteraan dari pekerja?
Jika kemudian kita tarik lagi benangnya dengan aturan yang ada.
Karena faktanya tidak jarang ya ini kemudian berbenturan hingga akhirnya yang harus tanda kutip kalah adalah kelompok serikatnya ini.
Dan regulasi yang tentu menjadi payung hukumnya begitu.
Salah satu hal yang juga penting untuk di highlight ya ketika kita berbicara soal tuntutan-tuntutan serikat.
Bagaimanapun harus dipahami bahwa jumlah pekerja yang berserikat di Indonesia itu kan masih sangat minim.
Dan serikat sendiri terkonsentrasi di sektor-sektor tertentu.
Sedangkan kalau kita bicara soal pekerja yang paling lemah, misalnya daya tawarnya sebenarnya adalah pekerja-pekerja di sektor informal yang bahkan secara hukum pun dia tidak terlindungi.
Jadi kalau kita bicara dalam konteks regulasi,
Pekerjaan kita yang ada sekarang pun itu kan sebenarnya sangat bias di sektor formal gitu ya.
Jadi ketika kita pekerja di sektor formal mungkin secara hukum kita cukup terlindungi.
Tapi ketika kita adalah pekerja-pekerja di sektor informal, pekerja-pekerja dengan hubungan kerja non standar seperti mitra misalnya, freelancer, part-timer.
Itu sebenarnya perlindungan hukumnya secara hukum pun juga masih sangat lemah dan juga jumlah orang yang berserikat di sektor-sektor tersebut juga sangat.
Itu yang kemudian menyebabkan pekerja-pekerja di sektor-sektor informal sampai hingga saat ini kesejahteraannya memang masih sangat jauh dari yang diharapkan.
Jadi ketika kita bicara soal kolektivitas dan serikat juga menjadi sangat penting untuk kemudian memperluas sebenarnya jangkauan dari serikat dan kolektivitas itu sendiri.
Agar kemudian pekerja-pekerja yang berada di sektor-sektor yang semakin prekariat ini tadi juga kemudian bisa.
Lebih tersuarakan suaranya gitu.
Jadi nggak bias hanya memperjuangkan di sektor formal saja, tapi kemudian pekerja-pekerja di dalam hubungan non-standar itu juga sekarang menjadi semakin krusial sih untuk dibicarakan karena jumlahnya makin banyak sebenarnya secara demografi.
Berapa persen sih Nabila kalau ada datanya nih untuk para pekerja di sektor informal, pekerja lepas, mitra begitu?
Kalau data BPS sendiri mengatakan bahwa jumlah pekerja informal di Indonesia itu ada sekitar 56%. Jadi
Persen berada di sektor informal dan 44% berarti berada di sektor formal.
Artinya dari situ saja sebenarnya bisa terpetakan bahwa sektor informal kita itu sangat besar begitu.
Sehingga menjadi hal yang krusial untuk membicarakan kesejahteraan dari makin krusial untuk membicarakan kesejahteraan pekerja di sektor informal ini tadi.
Karena kita tidak bisa lagi membatasi diri hanya kemudian memproteksi pekerja-pekerja di sektor formal.
Harus makin penting bagi kita.
Untuk membuka mata bahwa di luar sana banyak sekali pekerja-pekerja berada di sektor informal yang bahkan tidak terlindungi oleh aturan ketenagakerjaan yang ada.
Contoh sederhana misalnya perjuangan UU PPRT misalnya, itu kan menjadi salah satu alasan kenapa kok ada perjuangan undang-undang PPRT.
Karena ya para pekerja rumah tangga merasa tidak bisa terlindungi oleh undang-undang ketenagakerjaan yang hanya protektif di sektor formal saja.
Sehingga mereka merasa perlu untuk memperjuangkan undang-undangnya sendiri.
Dan ini hanya salah satu contoh.
Ada banyak sekali pekerja-pekerja di sektor informal yang memang mengalami masalah yang mirip-mirip sebenarnya.
Oke, solusi apa yang kemudian bisa dilakukan begitu? Selain tadi ya, Anda sempat singgung soal serikat.
Iya, kalau tadi dari sisi pekerja kan memang serikat.
Tapi memang isu ini sebenarnya adalah isu struktural yang hanya bisa diselesaikan secara clear melalui kebijakan.
Jadi menjadi sangat krusial bagi pemerintah untuk tidak menutup mata.
bahwa jenis jenis pekerjaan di masa sebelumnya itu adalah hal yang tidak bisa diselesaikan secara jelas

Memang sudah berbeda dengan hubungan-hubungan kerja yang terjadi di 10-15 tahun yang lalu.
Kayak pemerintah sering sering bicara soal revolusi industri, pemerintah sering bicara soal future of work misalnya.
Sebaiknya hal tersebut juga kemudian dimanifestasikan dalam kebijakan yang lebih bisa merangkul pekerja-pekerja yang berada dalam hubungan-hubungan kerja non standar ini tadi.
Jadi jangan sampai kemudian kita bicara revolusi industri, tapi kebijakan ketenagakerjaan kita sebenarnya.
Sama sekali tidak melindungi orang-orang yang bekerja di sektor-sektor atau pekerjaan-pekerjaan yang muncul karena revolusi industri ini tadi.
Jadi memang dalam pembuatan kebijakan ketenagakerjaan sangat penting bagi kita untuk tidak lagi membatasi diri hanya pada pekerjaan-pekerjaan dalam hubungan kerja standar.
Pemerintah harus mulai terbuka menyadari pentingnya regulasi proteksi bagi pekerja-pekerja di sektor-sektor lainnya juga.
sektor sektor informal yang terdiri dari sektor sektor lain

Jadi kalau mau sejahterakan pekerja, sejahterakan buruh, jadi harus inklusif ya penyejahteraannya begitu.
Baik, terima kasih banyak atas dialognya pada malam hari ini.
Kepada dosen hukum ketenagakerjaan Universitas Gadjah Mada, Nabila Rizfa Izzati, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih atas waktunya.